Ini sama aja kayak di kantor polisi.
Ditanya-tanya yang bikin gue.
Kamu masih cinta sama Nino?
Papa ada di sini.
Papa keluar ya, nggak apa-apa ya.
Udah sama mama aja.
Tinggal habis ini Rena bobo ya.
Papa kasih tahu.
Rena itu marah sama papa.
Tapi marahnya jangan lama-lama.
Gak boleh marah lama-lama.
Kalau memang Rena marah sama papa.
Ataupun sama mama.
Harus cepat.
Papa dan mama.
Rumah untuk Rena.
Di saat Rena lelah.

Rena.
Butuh seseorang.
Rena pasti akan kembalinya ke rumah.
Terus anggap papa dan mama ini.
Rumahnya Rena ya.
Karena cuma di dalam rumah.
Rena bisa kembali, Rena bisa menemukan.
Kasih sayang, bisa menemukan cinta.
Papa. Papa keluar dulu ya.
Istirahat ya.
Tapi jangan lama-lama ngambeknya.
Selamat tidur ya.
Mama juga gak mau ganggu Rena.
Biarin Rena istirahat ya.
Kamu tahu kalau Sienna hamil itu dengan Nino.
Kamu nggak bisa jawab.
Sebenarnya saya memang sempat cemburu.
Siapa sih yang gak cemburu?
Melihat.
Mantan suaminya menghamili perempuan lain.
Ya walaupun saya cuma mantan ya.
saya pun juga sakit hati karena ya

Sienna kan tahu kalau Nino itu mantan suami saya dan kami itu baru berpisah.
Kenapa harus

Dan saya pun juga nggak tahu kehamilan Sienna.

Dan saya juga nggak tahu kalau mereka itu pernah bersama.
Saya sempat melihat mereka itu.
saya sempat melihat mereka itu
Ya habis itu saya nggak tahu deh.

Kelanjutan apa lagi?
Maaf ya.
Kalau cara bertanya saya itu kesannya.

ya gak apa apa kok
Berhak untuk nanyain itu.
sienna kan adik kamu
Sienna kan adik kamu.
Ini sama aja kayak di kantor polisi.
Ditanya-tanya yang bikin gue.
Kamu masih cinta sama Nino?
Mengganggu pembicaraan kalian.
Sa, mama kondisinya makin panas badan dan kepalanya katanya sakit.
Papa mau bawa ke rumah sakit.
Oh, sebentar ya.
Sepertinya nggak sopan.
Apa yang dirasain sekarang?
Kita ke rumah sakit aja ya.
Ayo ke rumah sakit yuk.
Ya minimal biar tahu ma, diperiksa sama dokternya mama sakit apa.
Gak apa-apa, Mama baik-baik aja kok.
Ma, kalau kita ke rumah sakit, dokter kan tahu penanganannya seperti apa.
Kamu sakit apa? Mau diinfus, dikasih obat apa?
Mama hanya ingin minta maaf sama kamu, Sa.
Mama yang bikin kamu seperti ini terdesak dan seolah-olah bersalah atas kematian Sienna.
Tapi dia nggak mau ke rumah sakit.
Udah, Pak, digendong aja deh, Pak.
Kita bawa ke rumah sakit aja.
Aku gendong aja kalau kamu nggak mau jalan ya.
Ya, Pak, gendong aja deh, Pak.
Enggak, mama mau di sini aja.
Mama gak mau ke rumah sakit.
Mama gak.
Badan kamu masih panas ya.
Kepala kamu tadi kamu bilang pusing, ya kan?
Maaf Pak, Bapak cari saya.
Kita udah mau pulang, Pak.
Kalau memang apa yang saya asumsi itu benar, Elsa.
Kamu harus merasakan apa yang saya rasakan.
Mas, aku gak tenang deh.
Aku temenin dia.
Walaupun dia gak mau ngomong sama aku, setidaknya aku temenin, Mas.
Saya pun juga gak tenang, Din.
Cuman biarin dulu lah.
Kasih Rena ruang ya.
Takutnya kalau kamu balik lagi ke sana dianya nggak nyaman.
Pokoknya besok aku harus ke sekolahnya Rena.
Aku harus ngomong sama guru-gurunya sama temen-temennya.
Besok ke sekolahnya Rena sama saya ya.
Kita berdua ke sana.
Besok Rena ke sekolah saya antar pakai motor deh.
Ya, tapi kamu emang.

Yang penting anaknya senang.
Saya nganter Rena pakai motor, kamu ngikutin di belakang pakai mobil.
Ya, mudah-mudahan besok pagi moodnya juga udah kembali lagi.
Apalagi dengar saya mau ngantar dia pakai motor kan.
Sampai jumpa.